Emak juga baru tahu.
Kalau Aceng sering ke rumah si cucu malam-malam.
Untung saja si cucu tidak mau.
Coba kalau ketemu yang mau.
Jadi pemilik tanah ini. Semua aset di tanah ini Wawan yang berkuasa. Kalau nanti Wawan jual tanah ini, Wawan bakalan kerja di pabrik. Dan Wawan bakalan
Bahasa kerennya dari orang-orang kampung Cidahu ini.
Gaji karyawan teh lebih besar dari hasil Kang Wawan berkebun.
Mungkin saja Wawan jadi orang kaya dari hasil karyawannya.
Tapi status Wawan jadi berubah, Pak.
Dari pemilik menjadi pekerja.
Dari orang yang mengambil keputusan.
Menjadi orang yang selalu diatur oleh keputusan, Pak.
Bagaimana kalau tanah ini teh dikelilingi oleh pabrik?
Apakah Kang Wawan mau menjual tanahnya dengan harga yang lebih murah?
Padahal saya bersedia bayar mahal dari harga yang sekarang.
Insya Allah, Pak.
Kalau tanah ini bakalan dikelilingi oleh pabrik.
Tetap hati Wawan mah tidak akan pernah menjual tanah ini sedikit pun, Pak.
pasti udah di artistic
Dari mana?
Tadi kita dari rumah kamu ngintipin, tapi kamunya nggak ada.
Minta pisah. Kok papi mami belum pulang?
emangnya tadi kita ngapain atuk
Thank you.
Bye.
Sama. Ini nomornya Kang Mulyadi.
Iya, Kang Dadang.
Saya tadi fitnah, Kum.
Cucu bilang sama EM kalau saya sering ke rumahnya malam-malam.
Gedor-gedor pintu lagi.
Kamu juga sih yang tidak-tidak.
Sumpah, Kum, saya nggak pernah gitu, Kum.
ya kamu juga sih mungkin si cucu sebel sama kamu
Mungkin si cucu sebel sama kamu.
Makanya dia bilang kayak begitu sama kamu.
Udahlah, Kum.
Kamu lebih percaya mereka daripada saya?
Saya mau sendiri.
Setiap ada yang pulang selalu minta cerai.
Saya mau pulang aja.
Kenapa kamu jadinya baper?
Udah sini aja dulu ah.
Bapak nggak ada. Duduk sini.
Kamu lagi belajar ya?
Kalau gitu aku pulang aja, takutnya ganggu.
Enggak usah.
Edward ngeganggu.
Kalau ada yang mau diobrolin, ngomongin aja.
Sebenarnya nggak ada yang diobrolin.
Cuman bosan aja di rumah sendirian.
Papi sama mami di rumah nenek.
Gak tahu ngobrolin apa, semuanya ngumpul di situ.
Sebenarnya nggak ada yang diobrolin.
Cuman bosan aja di rumah sendirian.
Papi sama mami di rumah nenek.
Gak tahu ngobrolin apa, semuanya ngumpul di situ.
Kalau mau buka-buka buku, kan bisa di rumah.
Kalau di sini mah ganggu Pebri.
Edward gak ganggu?
Iya Om, ini juga mau pulang.
Febri, Om Akum pulang dulu ya.
Bapak, Edward teh kasihan. Dia lagi kebingungan. Dia butuh teman ngobrol.
Edward itu laki-laki, Pep. Laki-laki harus bisa menyimpan perasaannya sendiri.
Kalau mau curhat ya sama laki-laki, jangan sama perempuan, sama anak saya lagi.
Emak juga baru tahu.
Kalau Aceng sering ke rumah si Cucu malam-malam. Untung saja si Cucu tidak mau.
Coba kalau ketemu yang mau, bablas.
Wajah kamu kelihatan cerah, pasti lagi bahagia.
Tadi saya udah bicara sama dede cantik.
Alhamdulillah dia terima pendapatan saya berapapun.
Mudah mudahan begitu. Amin, amin.
Soalnya dulu Ngkom pernah ngomong kayak gitu juga.

terima kasih mamma
tak berdeal dong
Waalaikumsalam.
Biar saya aja yang rapiin.
Biar saya aja yang beresin.
Kang Mulyadi duduk aja.
Di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Akang permisi dulu ya.
Gimana caranya mempertahankan rumah tangga, Kang?
Saya nggak tahu, Sob.
Soalnya rumah tangga saya juga belum terlalu lama.
Kalau saya kasih kamu teori.
Nanti saya takut takabur.
Maksud saya teh.
Rumah tangga Kang Koswara kan sering bermasalah.
Tapi ya alhamdulillah masih utuh.
Nah, maksudnya itu.
Saya nggak tahu, Sob.
Saya jalanin aja.
Soalnya yang saya rasakan waktu pacaran sama sekarang.
Kekurangan adalah kelebihan.
Pas udah nikah.
Kelebihannya adalah kekurangannya.
Aja. Pakai ketumpang.
Kita itu harus bisa.
Orang dengerin apa yang kita.